Dari ahlinya, Babe Dolof yang juga seorang pengusaha restoran berbahan serba kambing. Di sini menu kambing diolah dengan berbagai macam cara, mulai dari menyatukan bumbu tradisional hingga bumbu Eropa.
Dan juga dari Arab. Kalau yang berbasis bumbu Eropa, ada menu kambing Italiano. Dan yang berbasis masakan Arab dan Turki, ada kambing genteng dan gentong.
Kombinasi ini tujuannya untuk menghilangkan rasa bau dan membuat daging kambing jadi empuk.
Emang susah, saya aja menemukan masak kambing sampai tidak bau prengus dan sampai empuk.
Itu 95% perengusnya bisa kita hilangkan.
5%-nya itu ya so-so lah.
Bumbu, yang penting bumbu di saat kita menggodoknya supaya bisa hilang.
Nah, itu yang penting.
Bumbunya. Takarannya pas.
Dan yang cukup menarik perhatian saya karena keunikannya adalah kambing genteng.
Selain menggunakan bumbu tradisional berbasis rempah-rempah,
Menu ini dimasak benar-benar menggunakan.
Alasannya supaya daging kambing semakin empuk.
Kambingnya enak, masaknya juga pas gitu.
Terus nggak amis gitu, nggak terasa banget kambingnya gitu.
Nah, ini dia tiga aneka masakan rasa kambing yang berbeda ya.
Tapi jujurnya nih, saya yang paling penasaran sama yang tadi masak di atas genteng.
Daging kambingnya sangat empuk dan yang paling penting
Bau rasa kambingnya tidak terasa.
Masih ada dua rasa lagi yang lain dan bisa dipilih sesuai dengan selera Anda.
Noras Pasia, Indra Setiawan, Jakarta.